Kepolisian Daerah Metro Jaya merekonstruksi kasus penyerangan dan pembunuhan kelompok John Kei pada hari ini.
Rekonstruksi dilakukan untuk mencocokkan berita acara pemeriksaan dengan fakta di lapangan.
Reka adegan dilakukan dalam tiga lokasi.
Polda Metro Jaya melakukan rekonstruksi kasus penyerangan dan pembunuhan kelompok John Kei terhadap Nuis Kei di tiga lokasi.
Rekonstruksi adegan dilakukan pada Rabu siang hingga sore.
Adegan dimulai dengan prarekonstruksi yang dilakukan di lingkungan Polda.
Sebanyak 14 adegan ini terdiri dari penyerangan, perencanaan maksud kami, kemudian penyerangan hingga keberangkatan dua rombongan dilakukan para tersangka.
Rekonstruksi berikutnya dilakukan di TKP penyerangan dan pembunuhan anak buah Nus Kei di Duri Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat.
Satu korban meninggal dunia di lokasi ini.
Penyerangan dilakukan oleh tersangka dengan menggunakan satu buah minibus.
Hari ini ada 14 adegan di 3 lokasi yang sudah kita laksanakan.
Tiga lokasi ini adalah lokasi-lokasi yang digunakan untuk permufakatan jahat dan perencanaan pembunuhan yang dilakukan oleh kelompok JK.
Tiga lokasi tersebut adalah yang pertama, di salah satu lokasi yang ada di Kelapa Gading.
Yang kedua, di
Titian Bekasi yang merupakan markas dari JK.
Yang ketiga adalah di RCC.